Si Incuy aja yang kerja jagain warung kopi.
Kan udah dikasihin sama orang lain.
Kan si Akang itu teh dagang cilok.
Kita tunggu aja.
Saya juga biasa jalan.
Saya teh nggak biasa bawa motor metik.
Gak apa-apa, bareng aja.
Nuhun Kang nya.
Kang Jajang. Iya, Mang Ocat. Saya duluan ya. Iya, Mang. Rabut, rabut. Rabut dapur.
Febri masih marah sama Bapak. Bapak teh tukang bohong. Bilangnya enggak, tapi tahu-taunya malah.
Berduaan sama Bu Guru Yola.
Kapan Bapak berduaan sama Bu Guru Yola?
Ibu beliin buat nganterin Febri sekolah.
Bukan buat nganterin Bu Guru Yola.
Kalau bapak nganterin perempuan lagi.
Febri laporin sama ibu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kom.
Tumben pagi-pagi udah datang aja. Kenapa? Dokter Clara lagi? Teteh, dokter Clara terus. Ya enggak tuh. Ya habis? Ya pengen main aja ke sini.

Teh, mainan di kulkas teh apa aja sih, Teh?
Ya itu lihat aja sendiri.
Bagus bagus punya teteh. Belinya di mana?
Di pasar juga banyak, Kom.

Buat kulkas satu teh. Kamu mah aneh ya kok.
Om?
Kulkasnya belum beli udah mikirin aksesoris.
Beli aja kulkasnya dulu, baru mikir yang lain.
Ih, ada-ada aja kamu.
Pak, mangga.
Si Incuy aja yang kerja jagain warung kopi.
Jangan atuh, Wak.
Kan udah dikasihin sama orang lain.
Kan si Akang itu teh dagang cilok.
Kita tunggu.
Siapa tahu dia berubah pikiran.
Jadi mau jagain warung kopi.
Kang Yayat, assalamualaikum.
Ada tiga calon pembantu infal baru.
Tapi cucu jangan bilang-bilang sama mereka.
Soalnya saya sudah bilang gajinya 3 juta.
Pokoknya tenang saja, cu.
Nanti ada uang pulsa buat cucu.
Ini teh udah ada semua fotokopi KTP-nya.
Oh, sudah komplit semua.
Cek lagi ya, Kang.
enggak usah kang
Ini rumah berantakan banget.
Piring-piring belum pada dicuci.
Alat-alat masak juga belum.
Pakaian belum ada yang dicuci.
Masa harus emak semua yang ngerjain?
Jangan takut, Ip.
Kita udah bawa kain pel kok.
Siapa yang ngumpet? Kali aja. Latihan dulu aja atuh Kang Iip. Mumpung orangnya nggak ada.
Kalau bisa mah, mending orangnya nggak ada, Tang.
Kang Idan teh sekarang jadi sering baca ya. Iya, Tang. Mana bukunya teh tebel.
Memang beda ya, pebisnis sama yang jaga anak-anak.